Semakin menarik ya kalau kita perhatikan seperti apa tahapan menjelang Pilkada DKI Jakarta ini.
Dan apakah ini memang sekaligus akan menaikkan elektabilitas mereka di publik?
Iya, kita lihat dulu ini ada hasil survei lembaga Syaiful Mujani Research and Consulting.
Yang menyebut bahwa pasangan Agus Yudhoyono Silviana Murni.
Justru menyalip elektabilitas pasangan Anies Baswedan dan juga Sandiaga Uno.
Ya, walau belum membaca langsung ini hasil survei tersebut, Agus Yudhoyono mengaku bersyukur.
Namun Agus menekankan ia bersama pasangan dan tim suksesnya akan tetap bekerja keras.
Untuk mencapai tingkat keterpilihan yang lebih tinggi lagi.
Hasil survei versi SMRC menyebutkan elektabilitas Agus Silvi berada di posisi kedua.
Dengan raihan 22,4% suara.
Pasangan petahana Ahok Jarot meraih dukungan 44,4% suara.
Sedangkan pasangan Anies Sandi di posisi ketiga dengan dukungan 20,7% suara.
Sementara 11,6% responden belum menentukan pilihan.
Saya monitor dan tentu harapan saya bisa terus melakukan banyak hal untuk bisa meningkatkan elektabilitas.
Karena itu penting, tetapi kita masih punya waktu, perjuangan masih cukup lama dan saya tetap optimistis.
Saya dan Bu Silvi dapat terus menyapa masyarakat, semakin mengenalkan profil kami berdua sekaligus juga pemikiran-pemikiran dan harapan untuk Jakarta.
Dan dirasakan oleh masyarakat yang kita temui sehari-hari.
Tampak langsung dari mereka rasa ketidakpuasan dalam arti rasa mereka.
Saya secara tulus ingin menjadi bagian dari perubahan untuk membantu kehidupan mereka.